Beberapa waktu terakhir Kementerian Kelautan dan Perikanan terus menggalakkan aturan illegal fishing hingga ke Eropa.
Tentunya ini membuat Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujastuti sibuk.
Mulai dari sidang di Organisasi Pangan Dunia FAO sampai pertemuan bilateral dengan perwakilan negara Norwegia.
Bagaimana Susi mengisi waktu luangnya yang sempit? Berikut liputannya.
Kegemaran berolahraga Menteri Susi Pujiastuti tetap berlangsung saat berada di luar negeri.
Memang bersepeda di kota seindah Roma, Italia tentu menyenangkan.
Bu, Ibu nggak capek, Bu?
Iya, tadi sedikit naik, lumayan panas di paha. Tapi bagus biar pahanya kenceng.
Di hari lain, sebelum pertemuan di markas besar Organisasi Pangan Dunia.
atau pertemuan pertemuan pertemuan pertemuan pertemuan pertemuan

Lumayan jaraknya, hingga sekitar 5 km.
Memang berbeda rasanya lari pagi di pusat kota yang relatif lebih bebas polusi ketimbang Jakarta.
Depannya juga gedung bagus, luar biasa warnanya. Dan asli.
Di lain hari, di lain kota, Menteri Susi melontarkan komentar soal bunga di jalan kota Oslo, Norwegia.
Masa pot bunga begini tidak bisa bikin, tanaman begini nggak bisa bikin.
Kirim ke rumah pot bunga, tanah, dan bunga saya tanemin, nggak apa-apa.
Lain waktu, ia pun melayani permohonan berfoto dari rekan atau foto sendiri dengan berbagai gaya yang seru.
Menteri Susi dan rombongan berada di Norwegia untuk bertemu utusan khusus Perdana Menteri Kerajaan Norwegia.
Untuk panel tingkat tinggi tentang pembangunan ekonomi kelautan berkelanjutan Vidar Helgesen.
Menteri Susi juga berkunjung ke Institut Maritim Norwegia.
Aktivitas ini menjadi suntikan penyegar bagi Menteri Susi di antara penat yang beragenda kegiatan kerja di Italia dan Norwegia.